Di positif apa? Tenggoknya pas bulunya.
Tuh, kalungnya. Terus kemudian apa tuh? Awas hati-hati, Bang.
Apa dekat kepala, Bang. Positif apa? Tenggoknya pas bulu.
Warga masyarakat yang ikut pencarian tersebut.
Menemukan seekor ular sawah yang mana di situ kami saksikan bahwa ibu tersebut ada di dalam perut ular sawah tersebut.